Ratusan rumah di Pasuruan Minggu siang kembali terendam banjir setinggi 1 meter pasca hujan deras yang mengguyur.
Banjir juga menggenangi Jalan Raya Pasuruan, Surabaya hingga membuat kemacetan.
Sementara di Sidoarjo, banjir di Jalan Raya Porong menyebabkan macet selama 2 jam.
Ratusan rumah di tiga kecamatan, kota dan kabupaten Pasuruan terendam banjir akibat hujan yang terus-menerus sejak Sabtu lalu.
Tiga kecamatan itu Gading Rejo, Pohjentrek, dan Kraton.
Tingginya banjir awalnya mencapai 1 hingga 2 meter, sampai minggu kemarin banjir sudah menyusut hingga lutut orang dewasa.
Banjir terjadi karena luapan Sungai Welang yang tidak mampu menampung debit air yang meluap karena hujan.
Jam 5. Jam 5 sore kemarin. Jam 5 sore kemarin, tapi masuk ke pemukiman warga jam 9.30 malam.
Sampai berapa, Pak?
Ketinggian sekitar 1,5 meter, ada yang 2 meter.
Ini warga enggak mengungsi atau gimana nih?
Ada yang mengungsi, ada yang tetap di rumah.
Di Sidoarjo, hujan deras menyebabkan Jalan Raya Porong yang menjadi penghubung Surabaya, Banyuwangi, dan Malang tertutup genangan air hingga setinggi lebih 50 cm.
Akibatnya lalu lintas macet hingga 2 km karena kendaraan berjalan bergantian.
Tidak sedikit kendaraan warga yang nekat menerobos justru mengalami mogok hingga harus didorong.
Meskipun kejadian ini terjadi setiap tahun pada musim hujan.
Tetapi sampai sekarang belum ada tindakan apa-apa dari aparat yang terkait.
Masih di Sidoarjo, genangan air akibat hujan deras di Desa Candi memunculkan gelembung-gelembung di sepanjang jalan desa.
Warga mengaku khawatir gelembung-gelembung ini adalah gas alam yang dapat menimbulkan api.
Apalagi ditambah adanya sumur pengeboran Wunut 19 milik Lapindo Brantas yang jaraknya hanya kurang dari 1 km.
Gelembung-gelembung muncul itu kurang lebih 2006.
Jelasnya itu sudah 2000.
Warga berharap tindakan dari pihak terkait dengan bermunculannya gelembung-gelembung ini yang mulai meresahkan warga.